Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur memastikan di Jawa Timur tidak ada calon legislatif yang terindikasi sebagai mantan narapidana koruptor.
KPU Jatim akan mengikuti instruksi KPU terkait kebijakan proses pemungutan suara.
Putusan Mahkamah Agung terhadap uji materi pasal 4 ayat 3 PKPU nomor 20 tahun 2000.
Yang memuat larangan mantan narapidana korupsi maju sebagai calon anggota legislatif ditanggapi santai oleh KPU Jatim.
Hingga Kamis pagi, Ketua KPU Jatim Eko Sasmito menegaskan di Jawa Timur tidak ada caleg yang terindikasi mantan napi koruptor.
Sementara caleg asal Kabupaten Blitar saat ini masih dalam proses pengajuan kasasi.
Sehingga belum ada putusan hukum tetap yang menjadikan mereka sebagai napi koruptor.
Sedangkan caleg dari Kabupaten Sidoarjo dipastikan sudah diganti oleh parpol terkait.
Sebagai tindak lanjut wacana pemberian keterangan latar belakang caleg di masing-masing TPS.
KPU Jatim masih menunggu instruksi dari KPU RI. Ya, kalau di KPU Provinsi Jawa Timur tidak ada apa yang
Namanya dalam DCS itu caleg yang indikasi koruptor dan sudah diputuskan oleh pengadilan ya, sudah inkrah ya. Kalau yang masih proses memang ada, tetapi ini tidak masuk dalam wilayah ketentuan itu. Terus kemudian di kabupaten kota memang ada.
Caleg-caleg yang kemarin melakukan sengketa baik di Bawaslu atau kemudian ada yang diterima dan tidak di beberapa tempat itu.
Itu di Jawa Timur. Jadi ada beberapa kabupaten kota yang memang ada indikasi seperti itu.